Usai dieksekusi Kejari Depok, rombongan mobil pembawa tahanan Buni Yani Jumat malam tiba di Lapas Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selain didampingi oleh pengacara, terdakwa kasus pelanggaran Undang-Undang ITE tersebut juga diantar oleh keluarga.
Sementara dalam kasusnya, tim kuasa hukum terpidana berencana mengajukan peninjauan kembali.
Rombongan mobil tahanan Kejaksaan Depok yang membawa Buni Yani Jumat malam tiba di Lapas Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat dengan pengawalan 6 unit mobil petugas.
Terdakwa kasus pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE ini didampingi oleh kuasa hukum dan keluarganya.
Pihak keluarga dan tim kuasa hukum mengaku bersyukur lantaran kliennya ditempatkan dalam lapas yang layak.
Sementara terkait kasus hukum yang menimpanya,
Mereka berencana mengajukan peninjauan kembali atau PK dalam waktu dekat.
Sebelumnya, terdakwa Buni Yani menyerahkan diri ke kantor Kejaksaan Negeri Depok, Jawa Barat.
Ia menjalani pemeriksaan di ruang Kasipidum Kejaksaan Negeri Depok.
Dalam kesempatan itu, Buni Yani menyatakan bahwa dirinya tidak melakukan pemenggalan terhadap video pernyataan Ahok terkait surat Al-Maidah ayat 51.
Buni Yani terbukti melanggar Undang-Undang ITE dengan hukuman penjara selama 18 bulan.